Seperti kita ketahui bahwa di sana ada kegiatan terkait dengan pembebasan.
Atau mengembalikan kembali lahan milik Otoritas Batam.
Yang saat ini mungkin dikuasai oleh beberapa kelompok masyarakat.
Karena memang ada kegiatan yang akan digunakan oleh BP Batam.
Tentunya langkah-langkah yang dilaksanakan oleh BP Batam mulai dari musyawarah.
Kemudian mempersiapkan relokasi termasuk ganti rugi terhadap masyarakat.
Yang mungkin telah menggunakan lahan-lahan ataupun tanah yang ada di situ, itu sudah dilakukan.
Namun demikian, karena ada beberapa aksi yang kemudian hari ini.
Dilakukan upaya-upaya penertiban.
Namun demikian tentunya upaya musyawarah, upaya sosialisasi, penyelesaian dengan musyawarah mufakat.
Tentunya menjadi prioritas.
Sehingga kemudian masalah di Batam, di Pulau Rempang betul-betul bisa diselesaikan.